Tahun sudah Sony Santoso bertugas menjadi penggali kubur.
Saat ini, pria berusia 35 tahun tersebut bertugas di tempat pemakaman umum Cikadut
Yang merupakan tempat pemakaman khusus COVID-19 di Kota Bandung.
Menjadi penggali kubur untuk jenazah positif COVID-19.
Diakui Sony cukup menguras fisik dan mental.
Selain merasa lelah karena harus bersiaga selama 24 jam penuh,
Ia pun selalu dibayangi kekhawatiran terpapar virus corona ketika sedang bekerja.
Bahkan di masa awal pandemi, ia sempat dijauhi tetangga yang khawatir dirinya membawa virus COVID-19.
Meski memiliki pekerjaan berisiko tinggi, Sony merasa kurang mendapat perhatian dari pemerintah.
Kalau saya kan lihat di medsos atau gimana, yang dimunculkannya dokter atau gimana garda terdepan.
Pemakaman kayak yang dikucilkan gitu.
Kebanyakan di sini kan pegawai.
Belum pada diangkat.
Masih honorer, masih PHL.
Jadi sangat butuh.
Iya, ya sangat butuh.
Perhatian dari pemerintah ya itu dibutuhkan.
Bukan masalah uang atau gimana kesehatannya atau gimana.
Jadi ada jaminan dari pemerintah.
Hal senada diungkapkan sejumlah penggali kubur lain.
Meski mengaku ikhlas, para penggali kubur berharap pemerintah bisa memberikan bantuan lebih bagi mereka.
Kalau nggak salah dulu ah kecil lah, nggak usah diomongin.
Ya kalau bisa ke depannya ada lagi lah.
Ya kayak gitu dari pemerintah.
Karena ini pekerjaan sangat beresiko gitu ya.
Apalagi kalau datang positif itu, Bu.
Ya pengennya ada tambahan perhatian dari pemerintah lah gitu.
Karena kita apalagi sekarang ya Pak.
Sekarang kita tugas cuman UPT 3 aja.
Berdasarkan data dari pemerintah Kota Bandung,
Saat ini ada 260 penggali kubur yang bertugas di 13 tempat pemakaman umum di wilayah Kota Bandung.
Sebanyak 160 di antaranya merupakan penggali kubur COVID-19 yang bertugas di TPU Cikadut.
Sekretaris Dinas Penataan Ruang Kota Bandung Agus Hidayat mengatakan,
Pemerintah Kota Bandung sudah menyiapkan insentif untuk para penggali kubur.
Jumlahnya kurang lebih 150 juta ya.
Untuk ya pokoknya 100 juta, pokoknya untuk teman-teman PHL akan dapat insentif 150 jutaan lah gitu ya.
Nah, ya untuk 160.
Orang gitu.
Belum, baru sebagian.
Pemerintah Kota Bandung juga sudah memfasilitasi pelaksanaan rapid test bagi para petugas penggali kubur.
Laisa Nisa, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.